Kita akan menghadirkan salah satunya selain yang sudah.

Kami akan hadir selengkapnya di CNN Indonesia News Report.
Direktorat Reserse Kriminal Khusus Kepolisian Daerah Metro Jaya bersiap menggelar rekonstruksi kasus pencurian kabel di Jalan Medan Merdeka Selatan Selasa pagi.
Iya, 6 tersangka kasus pencurian kabel direncananya akan melakukan reka ulang peristiwa pencurian kabel di gorong-gorong di Jalan Medan Merdeka Selatan, Jakarta.
Mereka akan diminta memperagakan cara masuk ke gorong-gorong, menggali tanah, mengupas kulit kabel, dan memberikan tembaga serta timah yang didapat kepada pelaku lain yang sudah bersiap.
Di atas, di trotoar.
Iya, Polda Metro Jaya menyatakan bahwa para pelaku menjual tembaga curian Rp40.000 per kilo dan sementara itu timah seharga Rp12.000 per kilogram.
Seorang tersangka yang berinisial MRN sempat menyebut mendapat uang 1 hingga 3 juta rupiah per minggu dari hasil penjualan barang curian tersebut.
Lumayan juga ya, sampai 3 juta per minggu.
Dan ulah keenam tersangka ini seakan membantah tudingan Gubernur DKI Jakarta.
Basuki Cahayapurnama atas adanya dugaan sabotase yang menyebabkan banjir di Jalan Medan Merdeka Selatan beberapa waktu lalu.
Ya, dan pemirsa, koresponden kita CNN Indonesia Jurgen Sutarno berada di kawasan Jalan Medan Merdeka Selatan.
Jurgen, apakah rekonstruksi telah dimulai?
Ya, rekonstruksi baru selesai dilakukan oleh Polda Metro Jaya di Jalan Abdul Muiz.
Selanjutnya keenam tersangka akan dibawa ke Jalan Medan Merdeka Selatan tempat saya berdiri saat ini.
Dan juga akan diulang rekonstruksi bagaimana mereka melakukan pencurian kabel.
Tadi bagaimana mereka masuk ke gorong-gorong, lalu mengupas kulit kabel.
Hingga mereka akhirnya membawa kabel tersebut keluar dari gorong-gorong dan.
Dan sejauh ini informasi yang kami dapatkan ada 3 titik sebenarnya.
Rekonstruksi akan dilakukan, satu di Jalan Abdul Muiz.
Kedua di Medan Merdeka Selatan.
Dan kami mendapatkan informasi juga di dekat pos polisi Patung Merak.
Tidak jauh dari Medan Merdeka Selatan.
Dan tadi kami berbincang sebenarnya dengan sejumlah petugas di Reskrimsus.
Polda Metro Jaya yang menyatakan mengapa kasus ini masuk ke area Krimsus.
Padahal kalau kita lihat ini adalah pencurian murni.
Karena awalnya dulu laporan yang masuk ke Polda Metro Jaya.
Termasuk dari Gubernur DKI Jakarta, ini adalah kasus sabotase awalnya.
Dan setelah didalami, ini ternyata adalah kasus pencurian murni.
Namun karena sudah disidik lebih dahulu oleh Reskrimsus.
Sehingga saat ini kita lihat dari rekonstruksi yang dilakukan.
Ini pencurian murni dan kita akan melihat nanti bagaimana rekonstruksi dilakukan.
Di Jalan Medan Merdeka Selatan, Desi Vito.
Ya, Jurgen, disebut ada 6 tersangka ya di balik
Apakah ada orang lain yang terlibat?
Polda Metro Jaya belum menutup kemungkinan untuk ada kelompok lain yang melakukan pencurian kabel.
Karena data yang kami dapatkan pada pertengahan tahun 2014.
Sebenarnya Polsek Gambir, Jakarta Pusat sudah pernah menemukan kasus seperti ini.
Namun tidak ditindaklanjuti lebih jauh begitu.
Karena juga perhatian masyarakat ataupun media massa tidak terlalu besar terhadap kasus pencurian kabel.
Di sekitar wilayah Gambir begitu. Dan masih didalami apakah ada kelompok lain.
Sedangkan 6 kelompok ini memang bergerak sekitar tahun 2013.
Kalau kita lihat pernyataan dari Polda Metro Jaya, sedangkan kasus yang didapatkan oleh Polsek Gambir saat itu tahun 2014.
Jadi ada kemungkinan ada kelompok lain begitu. Namun hingga saat ini masih belum ada konfirmasi dari Polda Metro Jaya terkait kelompok lain ini. Desi, Vito.
Jurgen Sutarno dari Medan Merdeka Selatan, terima kasih atas.